Sakit telinga kau nih. Ayolah. Ibu Puspa, Nina. Iya. Ratna, sini. Hati-hati ya kalian ya. Datuk. Ayo, Bapak.
Pulang. Bubar sekarang.
Jangan pergi dong, Risa. Ayo, sini, Risa. Ayo, yuk.
Aku punya firasat kalau akan terjadi sesuatu yang langka.
Aku harus melihatnya.
Tuh kan, bilangnya gak mau dengerin sih.
Makanya jangan badung jadi cewek.
Please, bantuin aku berdiri dong.
Gak boleh kabur, gak boleh lari, gak boleh ngebantah.
Udah, tunggu bentar aja.
Sekar Kemuning, lo tuh udah bikin perut gue lapar sekarang gara-gara lari-lari gak jelas dari tadi.
Dan lo udah gak nepatin janji bokap gue buat gak aneh-aneh di desa ini.
Gemes tau gak sih jadinya?
Lo mau ditangkepin preman lagi?
Kita belum selesai.
Camkan itu.
Gak.
Jangan ke sana, Tuan.
Di sana, di sana.
Sepertinya suara itu.
Dari desa Kumayan yang hilang.
Ini pasti ada hubungannya dengan.
Keberadaan Desa Kumayan.
Biasanya menunjukkan sesuatu yang akan muncul.
Atau datang. Itu artinya.
Suara apa itu?
Suara apa itu?
Kecil sekali.
Sepertinya suaranya berasal dari sana, Pak.
Bapak, bapak.
Bapak, Pak, Pak, bubar, bubar, bubar.
Bubar. Pak, menyingkir, Pak.
Di sini tidak kondusif semuanya.
Pak, tolong menyingkir dari sini, Pak.
Berbahaya buat kalian.
Cepat tinggalkan tempat.

Tidak aman buat kalian.
Cepat pergi dari sini.
Kami tidak tahu apa yang akan terjadi.
Tidak ada yang bertanggung jawab terhadap diri kalian.
Suaranya berasal dari hutan ini.
Tapi saya sama sekali tidak melihat siapa yang memainkannya.

Itulah Gumara.
Mungkin itu sebabnya mereka tetap di sini. Mereka penasaran.
Dari mana asal suara ini dan kenapa?
Datuk, lalu bagaimana cara kita menjelaskan kepada para warga?
Supaya mereka menyingkir dari sini.
Kita saja tidak tahu.
Dari mana asal suara ini?
Dan kita mustahil.
Untuk mengusir mereka dari sini.
Rajo, kapan suara ini bisa berhenti?
Suara apa nih?
kau tutup telinga kau tutup lah
kau tutup telinga kau tutup lah
Makcik.
Suara nih selalu terdengar.
Mama Kia di sini terus.
Semenjak kami bermukim di sini.
Tidak pernah ada kejadian seperti ini.
Ini sepertinya baru pertama kali terjadi.
Apa suara ini berasal dari hutan Kumayan?
Suara-suara ini dari hutan-hutan Kumayan.
Apa jangan-jangan.
Pagar goib kumayan itu sudah mulai terbuka ya?
Kena pedang Rajo.
Berkata seperti itu?
Saya hanya menduga-duga saja.
Hampir dari kami semua.
Para ini sudah mulai.
Menerima takdir kami masing-masing.
Itu benar atau enggak.
Ini berasal. Lah. Tidak, tidak, tidak.
Tidak akan membiarkan Narajo ke sana. Di sana pasti berbahaya.
Kita tidak tahu di sana ada apa.
Tapi saya ingin mengetahui suara apa nih sebenarnya.
Raja benar-benar ingin tahu itu suara apa.
Kau udah sakit telinga kau ni.
Bubar sekarang, bubar!
Saya tidak tahu lagi bagaimana cara mengusir mereka dari sini.
Mungkin mereka ingin melihat kita.
Coba kau telisik, Kumara, apa yang sebenarnya sedang terjadi? Datuk, saya sama sekali tidak
Bisa menelisik ya. Irama ini membuat saya tidak.
Itu kan Paman Gumara dan Pawalang.
Saya harus mendekati mereka.
Kenapa tidak terjadi sesuatu sama Sakti?
Mereka sudah tidak bernyawa, Datuk.
Saya menemukan dia sudah tidak bernyawa juga.
Sedang apa kau di sini, Sakti?
Yang lainnya mana?
Saya nggak tahu, Pak Wo.
Mereka ndak ada di siko.
Mereka ada di siko.
Kalau begitu mereka pasti tak apa-apa.
Kau pergi dari sini, Sakti.
kau tinggalkan tempat ini
Tempat ni tak aman untuk kau.
Tak ada tapi-tapi.
Kau mau pergi apa enggak?
Atau harus paksa kau?
akhirnya bukti kau dari tempat ini
Sampai jumpa.
Sampai jumpa.